Kepanikan terjadi di kawasan Cangkringan, Sleman, Yogyakarta.
Saat Gunung Merapi meletus freatik pada Jumat pagi.
Suara gemuruh akibat letusan ini terdengar hingga 8 km.
Inilah kepanikan warga di kawasan Cangkringan, Kabupaten Sleman.
Saat Gunung Merapi meletus pada Jumat pagi.
Tepatnya sekitar pukul 7 lebih 30 waktu Indonesia Barat.
Letusan Merapi ini mengarah ke atas.
Sementara abu vulkanik mengarah ke tenggara.
Hujan abu akibat erupsi ini terjadi di beberapa wilayah.
Di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Salah satunya di kawasan Pakem Kaliurang.
Tak hanya itu, suara gemuruh terdengar hingga di Kecamatan Kalasan, Sleman, Yogyakarta.
Sebelumnya nggak panik ya, cuman biasa-biasa saja.
Tapi setelah saya ambil gambar loh.
Tahu-tahu kok suaranya gemuruh-gemuruh.
Nah, ini pasti erupsi besar ternyata.
Dugaan saya benar, semakin menit.
Semakin tambah-tambah semakin tinggi ya awan panasnya.
Badan Geologi dan PVMBG merilis kolam erupsi mencapai 5.500 meter di atas puncak.
Erupsi yang bersifat freatif atau didominasi uap air.
Berlangsung satu kali dan tidak diikuti erupsi susulan.
Pasca erupsi kegempaan tidak mengalami perubahan.
Dan suhu kawah mengalami penurunan.
Sementara itu, meski terjadi letusan freaktif,
Masyarakat diimbau untuk tetap tenang.